Kita mulai dulu dari shio tikus yang diprediksi mengalami ciong tahun ini.
Meski begitu, shio tikus tetap memiliki keberuntungan baik dalam keuangan dan karir.
Hanya saja perlu ketenangan dalam menghadapi tekanan yang muncul.
Tahun ini, shio kerbau berpotensi mengalami bantuan saat menghadapi masalah.
Namun, Shio Kerbau perlu lebih menjaga emosi dan lebih fleksibel dalam menghadapi tantangan agar lebih harmonis tahun ini.
Shio Macan diprediksi akan mengalami masalah kesehatan di tahun kelinci air.
Sehingga disarankan untuk membeli asuransi kesehatan untuk jaga-jaga.
Shio kelinci juga berpotensi mengalami ciong tahun ini.
Sehingga emosi shio kelinci kemungkinan tidak stabil.
Meski begitu, berpotensi mendapatkan keberuntungan dalam sisi keuangan dan karir.
Shonaga akan mendapatkan peluang melakukan banyak perjalanan atau traveling.
Namun diprediksi kena ciong.
Jadi harus waspada karena berpotensi mengalami penipuan uang.